Sebuah perahu motor yang mengangkut bahan bakar minyak terbakar di Pelabuhan Gayam, Pulau Sepudi, Kabupaten Sumenep, Madura, Jawa Timur, Rabu pagi.
Tiga anak buah kapal menderita luka bakar dan dilarikan ke puskesmas setempat.
Perahu motor Khatijah 01 yang mengangkut BBM terbakar saat baru tiba di Pelabuhan Gayam, Pulau Sepudi pada Rabu pagi.
Kejadian itu membuat warga panik dan perahu di sekitar pelabuhan langsung menjauh.
Perahu motor yang terbakar itu membawa 240 liter BBM dan bahan pokok.
Menurut keterangan polisi, ABK perahu sempat berusaha membuang muatan perahu ke laut. Namun api sudah membesar.
Tiga ABK pun dilaporkan menderita luka bakar dan harus dilarikan ke Puskesmas Gayam.
Sementara itu penyebab kebakaran belum diketahui.
Polisi pun masih mengumpulkan data dan keterangan dari saksi serta korban.